Baru-baru ini, video chaos menjadi viral di media sosial.
Chaos ini bukan kekacauan, tapi ini chaos ala Evita Nursanti.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Video anggota DPR 3 periode dari daerah pemilihan Jawa Tengah.
Tiga ini terjadi saat anggota Komisi 6 DPR.
Melakukan rapat dengar pendapat dengan PT Kereta Api Indonesia.
PT Kereta Komuter Indonesia, dan PT Industri Kereta Api.
Pada minggu terakhir bulan Maret.
Rapat dengar pendapat itu digelar untuk membicarakan.
Rencana PT Kereta Komuter Indonesia membeli kereta bekas dari Jepang.
Rencana itu mendapat penolakan dari
Kementerian Perindustrian dan anggota DPR yang lain.
Dalam rapat itu, setidaknya 13 anggota Komisi 6 beserta pimpinan komisi.
Memberondong pimpinan PT KAI, PT KCI, dan PT Inka.
Dengan berbagai pertanyaan dan pernyataan.
Komentar Andre Rosiade dari Partai Gerindra.
Dan Evita Nursanti dari PDIP yang paling menohok.
Menurut Andre, ada desain informasi.
Yang salah diterima masyarakat.
Khususnya masyarakat pengguna kereta.
Yakni tentang penolakan Kementerian Perindustrian.
Atas rencana PT Kereta Komuter Indonesia.
Membeli kereta bekas dari Jepang.
Begitu juga ketika penolakan senada dilontarkan oleh anggota DPR.
Padahal menurut wakil rakyat asal Sumatera Barat itu,
Penolakan pembelian kereta bekas disertai alasan yang jelas.
Saya ingin buka-bukaan dikit ya.
Januari kami sudah mulai minta hentikan impor.
Beli ke Inka.
Lalu di 2021 itu,
Inka ya sudah melakukan negosiasi.
Melakukan lobby kepada KCI dan KAI.
Tapi tidak ada titik temu.
Setelah Presiden Jokowi marah-marah soal TKDN.
Pipa di Pertamina.
Barulah ya KCI mau tanda tangan MOU dengan Inka.
Dan itu pun ditekan oleh Kementerian BUMN.
Untuk mengawasi hal ini.
MOU itu ditandatangani setelah rame-ramenya.
Pengadaan pipa TKDN di Pertamina.
Pimpinan dan teman-teman sekalian.
Order tuh nggak datang-datang.
Order nggak datang-datang.
Baru order itu ditandatangani.
di tanggal sembilan maret dua ribu dua puluh tiga
Yang dibangun narasi.
Pak Tiko meresmikan pabrik.
Apa yang mau diresmiin pabrik orang?
pabrik itu sudah jadi dua ribu dua puluh
Tapi itu narasi dibangun.
Untuk memastikan bahwa
Di situlah Inka baru bisa operasi.
Karena pabriknya baru diresmiin.
Saya ingin sampaikan juga, Pak.
Kekurangan rangkaian KRL di Jabotabek.
Bapak tadi sudah menyampaikan.

Karena barangnya sudah obsolete.
Bapak sudah tahu nih.
Jauh-jauh hari 2023 harus ganti.

Kenapa nggak jauh-jauh hari?
Pesan ke Inka, Pak.
Evita Nursanti setuju dengan Andri Rosiade.
Impor kereta sebenarnya bukan kejadian pertama kali.
Heboh kereta bekas Jepang ini.
Diawali oleh hibah kereta bekas dari Jepang.
pada tahun 2000.
Dilanjutkan dengan pembelian kereta bekas pada 2004.
PT Kereta Api Indonesia.
Seakan-akan ketagihan impor barang bekas.
Hingga Menteri BUMN.
Melakukan moratorium impor kereta bekas.
Pada tahun
Kalau alasan Bapak itu saat ini adalah karena COVID-19.
Ya saya nggak bisa terima.
Karena ini bukan kejadian yang baru.
Kalau ini merupakan kejadian baru.
Salahnya di mana?
Kan begitu, Pak.
Saya sepakat apa yang disampaikan Pak Andre tadi.
Daripada gagalnya dalam perencanaan.
Kalau Bapak benar perencanaan.
Bapak, tidak akan terjadi hal ini.
Dan saya sepakat dengan apa yang disampaikan oleh Menteri Perindustrian.
Harus dilakukan audit.
Bapak sudah lakukan audit.
Tadi Bapak sudah paparkan.
Tapi supaya fair.
Saya rasa audit itu bukan audit internal.
Bagaimana kondisi komuter di Indonesia?
Apakah sudah begitu mendesak?
Hingga harus dilakukan penambahan armada kereta?
Di sela-sela hiruk pikuk.
Saya menjajal kiosnya KRL dari Jakarta menuju Bogor.
Kondisinya kurang lebih sama.
Di Jabodetabek saja,
Setidaknya ada 950 ribu penumpang yang menggunakan KRL.
Setidaknya 1 juta lebih orang berlalu lalang setiap hari di atas rel.
Dan semuanya diangkut oleh kereta.
Yang sebagian besar bukan kereta baru.
Tahun 2018 adalah tahun terakhir pengadaan kereta bekas.
Selama 2 tahun pengiriman,
Ada 336 unit kereta bekas didatangkan.
Nah, di tahun 2023 ini,
PT Kereta Komuter Indonesia berencana membeli 16 train set.
Atau 192 unit kereta.
Pembelian itu dilakukan sebagai persiapan konservasi 19 trainset.
Yang berusia 15 tahun pada 2000.
Ketua Bidang Perkereta Apian Masyarakat Transportasi Indonesia.
Aditya Dwi Laksana menjelaskan.
Peremajaan kereta adalah hal yang tidak bisa ditolak.
PT Kereta Komuter Indonesia belum melakukan peremajaan itu.
Tentu alasannya karena soal pendanaan.
Sebenarnya impor dan beli baru di Inka.
Itu kalau menurut Mas Adit.
Apa yang bisa dijelaskan secara sederhana dengan perbedaan dua hal itu, Mas?
Ya secara sederhananya.
Pasti masing-masing ada kelebihan dan kekurangannya ya Mas Iman ya.
Kalau kita lihat selama ini kenapa sih KAI dan KCI itu membeli KRL itu impor bekas kan gitu.
Pasti pertimbangannya satu adalah masalah harga.
Harga KRL bekas dengan harga KRL baru itu bisa sangat jauh berbeda.
Jauh berbeda itu maksudnya KRL bekas jauh lebih murah dibandingkan kalau beli.
Sampai berapa itu Mas murahnya Mas?
Informasi dari KAI itu bisa jadi, Mas.
KRL bekas itu satu kereta.
Satu kereta ya Mas, bukan satu rangkaian.
Satu kereta itu 1,6 miliar.
Sehingga kalau misalnya satu rangkaian itu ada 10 kereta ya Mas ya, itu 16 miliar katakanlah begitu.
tapi kalau beli baru ya mas ya itu rp enam belas miliar
Informasinya beli baru itu bisa sampai satu keretanya itu 20 miliar, Mas.
Satu kereta 20 miliar.
Artinya satu rangkaian.
Banyak juga bedanya ini ya.
Satu rangkaian KRL bekas itu belum bisa membeli satu set kereta, satu kereta saja untuk KRL baru.
Karena kalau 20 miliar rangkaiannya 10 kereta ya bisa jadi 200 miliar.
Artinya ya kalau beli impor memang akan lebih murah.
Pengadaannya lebih cepat.
Jadi kalau ada istilah price, value, quality, time, price-nya lebih murah, time-nya lebih cepat.
Karena pengadaannya cukup perlu waktu 1 tahun.
Tapi kalau beli baru, itu kemarin ya kan KCI menandatangani kontrak dengan Inka untuk pembelian baru 16 trainset, Mas.
Itu masa pengerjaannya bisa 2 sampai 3 tahun.
jadi nanti baru ada di tahun dua ribu dua puluh lima sampai dua ribu dua puluh enam
tapi pasti ada kelebihannya dong mas kalau beli baru
Tapi pasti ada kelebihannya dong Mas kalau beli baru.
Harganya memang mahal.
Tapi kelebihannya apa?
Lifetime atau waktu operasionalnya jelas jauh lebih panjang.
KRL baru mungkin bisa sampai 50 tahun, 40-50 tahun.
Tapi kalau KRL bekas karena sudah dimanfaatkan di Jepangnya 20 sampai 25 tahun, ya sisa waktunya tinggal sedikit.
Kemarin ada ide Mas Iman yang namanya retrofit.
Retrofit itu seperti dibugarkan kembali.
Ya bukan diremajakan ya, tapi pokoknya dibuat lebih bugar lagi kan.
Berarti kamera, ke kamera lagi.
Berarti kereta yang ada itu di.
Ya, berarti kereta yang ada sekarang ini. Servis.
Masukkan ke bengkel, ya, anggapannya bengkel kereta, diganti komponen-komponennya dengan komponen-komponen yang baru.
Nah, artinya bahwa mungkin yang
Yang dipakai yang ada adalah mungkin cangkang atau bodi keretanya saja.
Sedangkan mungkin sistem penggeraknya, sistem kelistrikannya, itu propulsi mesin semuanya akan diganti. Dalemannya
Jadi tolong dipertimbangkan bahwa di masa depan kalau KRL-nya semuanya harus baru.
Maka itu akan ada konsekuensi di biaya operasionalnya KCI yang akan naik.
Artinya dua sisi mata uang ya Mas ya.
Baik impor maupun membeli.
Baru dari Inka.
Ada dua sisi mata uang.
Tapi ya sekali lagi kalau menurut saya sih yang penting bagaimana kita bisa menyeimbangkan itu.
Di satu sisi kan tetap saja satu kebutuhan masyarakat untuk transportasi publik memang harus dipenuhi.
Jangan sampai malah berkurang.
Jadi peremajaan iya untuk masalah keselamatan dan kenyamanan.
Kemudian juga jangan sampai kemudian tarifnya juga terlalu tinggi.
Tapi yang ketiga, jangan sampai juga industri dalam negeri termarginalkan terus.
kan masalahnya juga
Makanya Inka, industri perkeretaapian kita juga harus didukung untuk diberikan kesempatan.
Agaknya, kios-kios yang dibicarakan di Komplek Parlemen Senayan didengar pula oleh Levina, anggota anchor Twitter.
Salah satu komunitas anak kereta.
Kebutuhan trainset atau kereta impor dari Jepang ini tuh sangat dibutuhkan untuk saat ini ya.
Kondisinya sebenarnya kalau kami gitu ya melihatnya sebagai pengguna.
Sudah cukup urgent. Kenapa gitu?
Karena kita udah mulai nih merasakan sebenarnya di lapangan.
Kereta-kereta yang dari Bogor ke Jakarta kalau dilihat dari jadwal terbaru gitu yang dikeluarkan oleh KCI.
Itu sudah banyak yang dipangkas.
Dalam arti ada yang kalau siang itu yang bukan jam sibuk itu dibatalkan.
Kemudian kalaupun dipaksa jalan itu dari 12 rangkaian kereta itu hanya jadi 8.
Bayangkan coba dari 12 rangkaian dipangkas 4 gitu ya.
Kemudian untuk satu waktu harus masuk orang segitu banyaknya.
tapi anker kan tidak ngeberatan perjusakan sampai dua ribu dua puluh lima
2025. Waduh, aduh, nanti semakin langsing ini kita ya. Aduh, Kak.
Karena penumpang itu kan tidak hanya yang segar bugar saja sebenarnya.
Ada kelompok-kelompok rentan, ibu hamil, ada disabilitas.
Bapak Ibu Dewan harus tahu nih, bukan hanya yang seger buger ya Mbak ya.
Bukan hanya pekerja sebenarnya, yang sekolah pun, yang kuliah pun gitu ya, yang berdagang bahkan gitu ya.
Sebenarnya kan KRL ini juga sebagai pemutar roda ekonomi di masyarakat.
Betul kan? Kenapa? Karena murah, satu murah, cepat.
Dan sekarang layanannya dibanding dengan tahun 2000 lah gitu ya, yang dibilang Bu Evita kemarin.
Tahun 2000 itu kita baru awal.
Awalnya tuh dikasih hibah gitu ya sama Jepang.
Ya, betul, chaos kayaknya karena belum pernah merasakan.
Mungkin harus diajak gitu ya kunkernya langsung naik kereta dari Bogor, transit di Manggarai.
Bu Evita kayaknya ini undangan ini. Saya bersedia untuk juga.
Kita bersedia kok mengawal ibu gitu ya. Gitu.
Nggak, artinya yang diomongkan itu sebenarnya menunjukkan bahwa Bu, please deh.
Iya, atau ya memang kalau misalkan ibu.
Bu Evita mau berkomentar atau mau melihat lagi situasinya, ya lihatlah langsung gitu ke lapangan gitu ya.
Ketemulah teman-teman yang memang menggunakan KRL ini setiap hari.
Karena mereka yang akan merasakan sebenarnya dampaknya gitu.
Tidak hanya dari KCI, mungkin saat ini kelihatannya pengguna nih kayak apa namanya membantu KCI gitu.
Padahal sebenarnya kita menuntut hak kita sebagai pengguna, sebagai yang membeli tiketnya nih setiap hari gitu ya.
Dengan layanan yang cukup. Berarti ini sederhana aja kita udah ngeluarin uang.
Kemudian apa sih yang kita dapat gitu?